Nah, kenapa DPO saat ini tuh menjadinya 3?
Karena dianggap Rivaldi itu yang menjadi Andika.
Dia di BAP memberikan kesaksian munculnya DPO itu dari penjelasan Pak Rudiana.
Dalam penjelasan BAP-nya Pak Rudiana itu ada 4 DPO.
Pertama ada Andika, Andi, Dani, dan Peggy.
Yang saat ini sudah tertangkap.
Kita nggak tahu sama sekali seperti apa wajahnya, bentuknya seperti apa, kami tidak tahu.
Tapi di dalam BAP-nya Parudiana tertulis mereka itu semuanya tinggal di Banjarwangunan.
Bukan yang saat ini Peggy itu yang tertangkap di Desa Talun.
Yang di Talun itu orangnya sama atau tidak, kita nggak tahu gitu.
Terkait apalagi dengan kasus Rivaldi yang berbeda dari kasus ini ya, Bu.
Setelah memberikan kesaksian Pak Rudiana, barulah ketujuh pelaku yang sudah ditangkap sama Pak Rudiana itu yang pertama kali di BAP itu.
Di tanggal 31 Agustus di jam 20.
Baru di malamnya itu tepat dini hari ya, di tanggal 1 September 2000.
Pertama itu Eka Sandi di jam 3 pagi.
Jam 3 pagi itu yang memberikan keterangan itu ada 4 orang.
Eka Sandi, Hadi Saputra, Jaya, sama Supriyanto.
Setelah itu baru Sudirman jam 8 pagi di tanggal 1 September.
Setelah Sudirman baru Rivaldi.
Yang disangkutkan yang dianggap menjadi Andika.
Makanya munculnya Rivaldi itu yang membuat sekarang viral itu karena posisinya Rivaldi itu.
Nah, kenapa DPO saat ini tuh menjadinya 3?
Karena dianggap Rivaldi itu yang menjadi Andika.
Padahal Rivaldi itu bukan nama Andika.
Rivaldi itu Aditya Wardana alias Ucil dipanggil sama teman-teman sekitarnya.
Sebelum tanggal 31 Agustus.
Rivaldi sudah ditangkap tapi dengan kasus yang berbeda.